Komisi Pemilihan Umum sedang mempertimbangkan melaporkan kasus penyebaran informasi hasil pemungutan suara di luar negeri.
KPU menegaskan bahwa hasil pemungutan suara tersebut bukan dari KPU.
Komisioner KPU Hasyim Asyari mengatakan bahwa KPU berencana melaporkan kasus itu ke pihak kepolisian.
Ia menyatakan bahwa sebaran informasi hoax tersebut sudah sangat masif sehingga diperlukan tindakan hukum.
Apalagi hampir semua informasinya tidak benar karena banyak negara yang belum melakukan pemungutan suara.
Hasyim menegaskan bahwa penghitungan suara akan dilakukan serentak pada 17 April waktu setempat. Sebarannya udah luar biasa ya. Jadi seolah-olah sudah ada penghitungan suara. Tapi nanti kita pertimbangkan lagi ya, jadi atau tidaknya. Karena rencananya memang akan dilaporkan hari ini. Karena apa? Mengingat begitu.
Segera kita klarifikasi kan nampaknya ya orang yang semula mau percaya itu juga menjadi nggak percaya lagi dengan berita itu.